Ada apa, Sarpala?
Sepertinya kamu sedang memikirkan sesuatu.
Yang disuruh mencari batu biru.
Dia sudah memperoleh batu kedua.
Dengan begitu dia bertambah kesaktiannya, Dewi.
Kamu tidak usah khawatir.
Saya sudah punya rencana.
Untuk menggagalkan mereka mendapatkan semua batu biru.
Sekarang ikut aku.
Dia sudah merusak kerajaan Majalaya.
Kalau begitu, kami permisi, Patih.
Kami harus cepat-cepat mengejar Sarpala.
Ke mana pun dia pergi.
Tunggu Kisanak.
Untuk menebus kesalahan.
Untuk mengambil serbuk itu.
Satu waktu sangat berguna.
Untuk menolong kalian berdua.
Kami berangkat dulu.
Baik, Kisanak.
Iya, Kang. Ah.
Ya.
Firasatku kurang baik.
Aku sama sekali nggak bisa melihat di mana batu biru itu.
Kalau batu biru itu ada di sini.
Ningsih.
Ada apa dengan perasaanku ini?
Apakah Kang Wijaya dalam bahaya?
Supaya kita pergi dari sini.
Ini pasti raja ikan itu.
Sepertinya kamu sedang memikirkan sesuatu.
Dewi, saya khawatir dengan orang utusan Kalyani yang disuruh mencari batu biru.
Dia sudah memperoleh batu kedua.
Dengan begitu dia bertambah kesaktiannya, Dewi.
Kamu tidak usah khawatir.
Saya sudah punya rencana untuk menggagalkan mereka mendapatkan semua batu biru.
Sekarang ikut aku.
Gayatri, kami datang dengan damai.
Kami hanya ingin memberitahu kabar tentang Kakangmu Wijaya.
Kalau begitu kamu lihat sendiri apa yang terjadi dengan Kakangmu Wijaya.
Gayatri, kamu bodoh membiarkan kakangmu pergi.
Kakangmu pergi bukan untuk mencari batu biru, tetapi untuk menemui gadis lain.
Gadis yang lebih cantik, lebih muda dari kamu.
Wijaya pasti sudah bosan.
Dengan kondisimu yang sekarang sudah tua seperti ini, Gayatri.
Tidak mungkin Kakang Wijaya ingin mengkhianatiku.
Semua laki-laki itu sama.
Wijaya pasti akan jatuh ke pelukan wanita cantik itu.
Aku tahu bagaimana rasa sakitnya dikhianati.
Kalau kamu mau balas dendam,
Aku bisa membantumu.
Ternyata aku salah.
Kakang telah mengkhianatiku setelah aku berkorban untukmu.
Bagaimana caranya jika aku ingin membalas dendam jika keadaanku seperti ini?
Enggak. Kalau kamu masih kuat. Iya.
Kita cari.
Gayatri, berendamlah di sungai itu.
Sungai itu adalah sungai abadi yang bisa membuat orang terluka menjadi sehat dan muda lagi. Ayo.